Tim Detasemen Khusus 88 Anti Teror Polri menangkap dua terduga teroris di Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah pada Kamis pagi.
Dua warga di Temanggung, Jawa Tengah diamankan petugas kepolisian dan Densus 88 anti teror Mabes Polri.
Kedua terduga teroris tersebut ditangkap di sebuah toko kelontong di Jalan Magelang Temanggung tanpa perlawanan.
Dalam proses penangkapan dan penggeledahan lokasi kejadian, petugas terpaksa menutup akses Jalan Raya Temanggung Magelang.
Hingga kini toko kelontong yang menjadi lokasi penangkapan kedua terduga teroris tertutup rapat dan dipasang garis polisi.
Identitas dua warga yang ditangkap yakni AN yang merupakan pemilik dari toko grosir dan Z karyawan toko yang juga merupakan warga setempat.
Tugas kepolisian belum memberikan keterangan secara resmi terkait pengamanan dua warga itu. 8.30 mulai tadi. Itu pas digeledah atau digerebek itu mereka sedang apa, Pak? Ya baru jualan, mau memang itu jualan toko biasa.
Jam 8 udah buka. Mereka melawan atau gimana, Pak? Ketika Oh, enggak melawan, wong dia juga enggak melawan. Saya lihatnya dari sini udah dibawa ke mobil itu.